Makasih ya.
Kira-kira apalagi yang kurang ya, Bu?
Seluruh staf.
Karyawan akan terlihat kompak dan menarik bila memakai seragam.
Kalau ibu sukanya warna pink, Pak.
Jangan pink, Bu.
Nanti para pelayan akan kelihatan jadi kemayu.
Kalau kuning, ini Bapak takutnya para pelanggan akan membayangkan warna kuning lainnya.
Pak, kita itu mau buka restoran, bukan pertunjukan sulap.
Bu, minta uang.
Di mana?
Udah.
Kamu nggak boleh pergi ke mana mana.

tidak ada yang bisa dikira
Aku udah nunggu nih.
Kamu nggak boleh pergi.
Oh, kirain mau pergi.
Enggak, Om, mau pulang.
Bobby duluan aja yuk.
Enggak, Bun Bun.
Batuk sama flu.
Nggak usah, Bun Bun.
Ayah tadi udah beli deket kantor.
Ada apa, Pur?
Kayaknya lo harus bantuin gue deh, Tis.
Menurut lu, gue harus pilih Citra.
Apa pilih Ani ya?
Duh, maaf Pur.
Kalau mau ngobrol ntar aja.
Gue mau buru-buru pulang nih.
Pur, saya jalan dulu ya.
Iya, Bun Bun.
Bun Bun mau ke rumah emak, Ai.
Siapa tahu emak butuh orang buat bantuin bikin.
Kue.
buat bantuin bikin kue
buat bantuin bikin kue
buat bantuin bikin kue
buat bantuin bikin kue
buat bantuin bikin kue
buat bantuin bikin kue
buat bantuin bikin kue
buat bantuin bikin kue
Bilangin sama temen lu.
Jangan ngobrol di tengah jalan.
Dia harus mikirin urusan orang lain juga.
Bapak kan belum bayar ongkosnya.
Waalaikumsalam, Mbak Isah.
Maknya ada, Pok.
Ada. Mbak Isa mau ketemu.

Gak lagi marah-marah.
Enggak, cuma lagi kesel soalnya gas buat masak habis.
Kalau Mbak Isa mau ngomong ya ngomong aja.

Ada apa?
hah ada apa
Mak, saya ada perlu, Mak.

Seperti itu.
Masuk dulu dah, yuk.

Perlu pakai minta maaf segala.
Saya udah gak kerja di rumah Bu Nur.
Kalau emak butuh orang di sini.
Saya mau kerja di sini.
Sah, kalau sekarang mah.
saya mau kerja di sini

Mak belum bisa nerima elu.
Tapi nanti kalau emang pesanan kuenya makin banyak.
Baru dah lo bisa kerja di sini.
Kalau gitu saya permisi ya, Mak.
Pakai ini aja dulu. Lah, itu punya.
Siapa? Punya saya.
Mak, nggak apa-apa, pakai aja dulu biar.
Nggak telat bikin kuenya, betul? Betul. Yaudah deh.
Salah mulu di mata emak. Bukan abang.
Gasnya aja yang habis sendiri.